Menteri Keuangan Sri Mulyani menyampaikan beberapa hasil sidang Kabinet Paripurna.
Salah satunya mengenai pemangkasan anggaran belanja negara di tahun 2016.
Hal ini disebabkan pencapaian penerimaan pajak yang diperkirakan berkurang Rp219 triliun.
Dari target sebesar Rp1.546 triliun.
Langkah-langkah yang tadi disampaikan dalam sidang kabinet adalah.
Mengurangi belanja 65 triliun di kementerian lembaga dan transfer ke daerah 68,8 triliun.
Untuk outlook defisit tahun 2016 sesudah melakukan langkah-langkah tadi yang telah disetujui oleh Bapak Presiden.
Kami perkirakan akan 2,5% dari GDP.
Jadi agak sedikit.
Meningkat dari APBNP yaitu 2,35.
Dan oleh karena itu ada tambahan sedikit dari sisi pembiayaan sekitar 17 triliun.
Kami akan menggunakan pembahasan yang sudah disampaikan dengan DPR selama ini.
Terutama dari sisi asumsi makro tahun 2017.
Yaitu pertumbuhan ekonomi diasumsikan 5,3%.
Inflasi 4%.
Suku bunga 5,3%.
Nilai tukar 13.300.
Harga minyak mentah 45.
Dan lifting minyak 780 ribu barel per hari. Ini.